Rabu siang, Menko Polhukam Wiranto mengadakan pertemuan tertutup dengan Mendagri Tjahjo Kumolo.
Kepala Staf Kepresidenan Muldoko, dan perwakilan Kemenkominfo, Kemenkumham, dan Kejaksaan Agung.
Pertemuan membahas sejumlah permasalahan pasca pemilu 2019.
Pasca pemilu, Menko Polhukam Wiranto mengadakan pertemuan ini di Gedung Kemenpolhukam Jakarta.
Pertemuan membahas evaluasi pemilu serentak 2019.
Dalam pemilu serentak, Wiranto juga menyesalkan banyaknya tuduhan kepada pemerintah.
Dan penyelenggara pemilu bahwa terjadi kecurangan serta konspirasi.
Pemerintah dianggap mengintervensi kinerja KPU dan Bawaslu untuk memenangkan salah satu pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Menanggapi tuduhan itu, Wiranto menyatakan hal itu tidak benar.
Ia juga menyayangkan meninggalnya 139 petugas KPPS dan turut mendoakan mereka sebagai pahlawan demokrasi.
Komisioner KPU dan Bawaslu itu dipilih oleh DPR RI.
Jadi finalisasi memilih ya mereka komisionernya itu oleh DPR, bukan presiden.
Yang kedua, KPU dan Bawaslu tersebut ya, posisinya bersifat mandiri, tidak berada di bawah kendali pemerintah.
Nah, di sini kan ya ada isu bahwa KPU itu di bawah pemerintah.
Tidak pernah ada.
Tidak pernah ada pikiran kehendak dari pemerintah untuk melakukan intervensi terhadap kinerja KPU dan Bawaslu.
Apalagi sampai membangun konspirasi kecurangan secara terstruktur, sistematis, dan masif untuk memenangkan pasangan calon tertentu.
Intervensi saja tidak pernah.
Apalagi sampai membangun konspirasi yang secara terstruktur.
Sistematis, masif seluruh wilayah.